Pemerintah Indonesia telah melakukan serah terima 10 WNI korban sandera kelompok ekstremis Abu Sayyaf kepada pihak keluarga di kantor Kementerian Luar Negeri Jakarta.
Serah terima dilakukan setelah ke-10 WNI menjalani tes kesehatan menyeluruh di RSPAD Gatot Subroto.
ABK WNI itu dinyatakan sehat secara fisik maupun mental. Berikut petikan konferensi pers Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Sekali lagi kita patut bersyukur bahwa 10 ABK warga negara Indonesia telah dibebaskan pada tanggal 1 Mei.
Operasi pembebasan ini sepenuhnya dipimpin oleh pemerintah Indonesia dan bekerja sama dengan banyak pihak termasuk. 2 Mei
Dengan pemerintah Filipina.
Indonesia ini telah tiba semalam dengan selamat pada tanggal 1 Mei pukul 12.
ABK telah menjalani pemeriksaan kesehatan di RSPAD Gatot Subroto.
Laporan dari tim dokter RSPAD menyatakan.
Bahwa kesehatan 10 ABK dalam kondisi baik.
Setelah proses pemeriksaan kesehatan selesai dilakukan pada siang hari ini.
Sebagaimana Ibu dan Bapak sekalian saksikan.
Kementerian Luar Negeri mewakili pemerintah Indonesia telah menyerahkan ke 10 ABK warga negara Indonesia.
Kepada pihak keluarga.
Pada kesempatan kali ini saya ingin mengucapkan terima kasih kepada keluarga.
Seluruh keluarga ABK yang telah sabar memberikan ruang bagi pemerintah untuk melakukan yang terbaik.
Dalam upaya proses pembebasan ini.
Saya juga telah melakukan komunikasi dengan wakil perusahaan.
Dan terakhir komunikasi ini kami lakukan pada pagi hari ini.
Untuk memastikan bahwa semua hak-hak APK akan dipenuhi oleh perusahaan.
Saat ini kita masih terus bekerja keras untuk pembebasan 4 ABK WNI lainnya.
Pemerintah sekali lagi akan memanfaatkan semua opsi.
Opsi yang terbuka untuk dapat membebaskan keempat warga negara Indonesia tersebut.